Ya kan jalanan rame, banyak yang lewat.
Woi, kalau jalan pakai mata dong.
Aduh, udah di ujung, Kang.
Dudukin di sofa aja, Mas Pur.
Makasih ya, Mas Pur.
Perutnya pasti kosong karena udah banyak yang keluar.
Mau ya, Mas Pur?
Mau beli apa?
Jangan terserah dong.
Kasian Ineke bingung.
Tahu diri dong.
Yang penting perut Kang Amin keisi.
Beli aja ayam goreng crispy.
Yang enak itu di deket Sarinah.
Barangkali Kang Amin suka.
Hati-hati di jalan ya, Mas Pur.
Makasih banyak loh sebelumnya.
kenapa kau gagal
Ada, Be.
sine ke ada
di dalam sendirian
Ini uang sewa motor yang kemarin.
Udah, lo langsung kasih ke Tati aja.
Dia butuh banget tuh bakal buat belanja.
Saya menang, Pur.
Nggih, Be. Biasa ke rumah Mbak Tati. Kalau lo, Din, mau ke mana? Din kan jualan bubur, Be. Gua tahu.
Lu dagang bubur, tapi gue mau.
Itu dia, Be. Nih, pertama Ndin keluar rumah. Terus Ndin keliling nih deket gang sini.
Abis itu, Ndin keliling lagi ke deket gang kantor RW.
Din, kagak usah semuanya, ujungnya aja. Lu jualannya ke mana?
Yaudah, kalau gitu ntar jangan lupa ya pintu dikunci, soalnya gue mau keluar juga.
Gue jalan dulu ya.
Babe mau ke mana?
Pok, kebeneran. Nih, uang sewa motor yang kemarin.
Sekalian antar saya ke pasar.
Pak. Kok Kang Tisna yang ke sini? Mas Purnya mana?
Kalah sweet, Pak.
Pak Sofian, neng bunganya nggak sekolah.
Bunganya udah jalan duluan.
Kayaknya keberatan, Pak.
Kang.

Pak Sopian benar, saya belum masukin gigi.
Nanti sore lu pulang duluan aja ya.
Gue ada les bahasa Inggris.
Masa jalan sendiri?
Ya kan jalanan rame, banyak yang lewat.
ya kan jalanan rame banyak yang lewat
ya kan jalanan rame banyak yang lewat
Kalau jalan pakai mata dong.

Udah tahu soal Bunga dan Bobi.
Oh, masa? Kok dia nggak cerita-cerita ke saya?
Kalau kata saya mah.
Idih, Kang Tisna tumben nggak mengutip kata-kata bapaknya.
Makasih ya, Kang.
Ongkosnya, Pok?
Ambil dari uang sewa aja.